Nah, ini komuter, cerita komuter ya.
Kenapa ketua umumnya nggak diganti aja dulu?
Baik, berarti masih banyak warga yang ingin mengetahui apakah rumahnya terkena korban dari dampak dari kebakaran atau tidak.
Betapa mengerikannya gitu tim ini di bawah.
Tim Spanyol memang cukup perkasa ya tadi.
Mengusung tembolak beak beramai-ramai seperti ini telah menjadi tradisi suku Sasak di Lombok Timur.
Kita udah berkali-kali misalnya kan edukasi kan menonton di televisi, di berbagai acara ya.
Benar ya, nanti kita bulan depan.
Iya, maksudnya ya mungkin kalau BPJ sih arahnya gue udah tahu ke mana. Mungkin nggak akan target terlalu banyak-banyak. Iya.
Bagaimana kemudian mereka cuma dapat recovery.